Bank Indonesia telah mengeluarkan izin 5 produk uang elektronik berbasis server.
Salah satunya yakni Paytren milik Ustadz Yusuf Mansur.
Empat layanan uang elektronik lain yang mendapat izin dari BI.
Yakni buka dompet milik Bukalapak.
Pada 2017, BI membekukan sementara 10 layanan isi ulang uang elektronik.
Lantaran penerbit tengah memproses izin dari BI.
Aturan baru tentang uang elektronik nomor 20 PBI 2018 berlaku sejak 4 Mei 2018.
Penerbit uang elektronik wajib mendapat izin dari BI jika ada dana mengendap mencapai 1 miliar rupiah. Bagaimana cara pakai GrabPay Credits?